Sedikitnya 270 warga korban banjir Jakarta di awal tahun 2020 resmi mendaftarkan gugatan.
Class action ke Pengadilan Negeri Jakarta Pusat, Senin 13 Januari. Gugatan tersebut dilayangkan.
Langsung kepada Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan lantaran dianggap lalai menanggulangi.
Dan membuat perencanaan sistem peringatan dini mengatasi banjir. Setelah melalui proses
Verifikasi dan pendataan, total kerugian warga mencapai 42,3 miliar rupiah. Warga menuntut
Pemerintah provinsi memberikan ganti rugi. Ketua DPRD Provinsi DKI Jakarta menegaskan gugatan
Class action adalah hak warga DKI. Ia juga menyarankan agar Gubernur Anies tidak saling
Duduk bersama pemerintah pusat mencari solusi persoalan banjir. Pada saat kering kelontang, DKI.
Tidak ada alat turun untuk bagaimana pendangkalan didalemin, bagaimana kotor dibersihkan gitu loh. Ini.
Nggak ada, makanya saya pikir saya minta kepada Pak Gubernur dan Pak Menteri duduk bareng. Nah,
Kemarin saya melihat terbatas dan saya juga menyarankan kepada Pak Gubernur, apa yang
Disarankan oleh Pak Presiden, dicermati dulu, jangan dibantah.
Jangan kalau memimpin wilayah asal beda gayanya nggak bisa. Yang baik teruskan, yang.
Kurang baik, ayo bicara dengan saya. Saya juga pimpinan sebagai Ketua DPRD Provinsi DKI Jakarta.
Ini yang saya mengimbau kepada beberapa kali kepada Pak Gubernur, ya mungkin dia lebih pintar.
Dari perusahaan saya, tapi saya juga nggak merasa dia lebih pintar daripada saya juga.
Karena penanggulangan banjir kemarin itu seperti itu. Tidak hanya melanda permukiman warga, banjir
Juga menyebabkan sejumlah mal tidak beroperasi.
Himpunan Penyewa Pusat Perbelanjaan Indonesia atau HPPBI menuntut ganti rugi pemerintah Provinsi.
DKI Jakarta. Namun, Sekretaris Daerah Provinsi DKI Jakarta mengaku belum menerima surat yang dilayangkan.
Tersebut. Belum ada ke saya suratnya. Kompensasi bagaimana? Ya. Kalau APBD itu ya ada uang, ada nama.
Nomenklatur. Ada nomenklatur, ada angka. Ya, bagaimana kita bisa membayar sesuatu ya yang tidak ada gitu, tidak ada.
Jadi nggak bisa. Belum kepikiran, belum ada surat masuk juga. Banjir di awal tahun 2020 merendam.
Setidaknya 7 kelurahan dari 4 kecamatan di Jakarta. Genangan air juga berimbas pada jalan-jalan protokol, mengganggu.
Jadwal penerbangan dan pemadaman listrik di 724 wilayah ibu kota. Tim Liputan CNN Indonesia.